Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno resmi mendapat dukungan dari Gerakan Nasional Pengawal Fatwa atau GNPF Ulama.
Dukungan diperoleh setelah menandatangani fakta integritas yang disodorkan GNPF Ulama.
Dalam Ijtima Ulama 2 di Hotel Grand Cempaka, Jakarta, minggu kemarin.
Prabowo Subianto menandatangani perjanjian tersebut dan berjanji akan memenuhi setiap poinnya.
Dalam perjanjian tersebut ada 17 poin fakta integritas yang dibuat oleh para ulama.
di antaranya melaksanakan pancasila dan uud seribu sembilan ratus empat puluh
Menjunjung nilai-nilai religius berpihak kepada kepentingan rakyat dalam setiap kebijakan yang diambil.
Dan mempertimbangkan pendapat ulama dan pemuka agama lainnya.
Selain itu, ada juga perjanjian untuk menjamin kepulangan Habib Rizik Sihab.
Serta pemulihan hak-haknya sebagai warga negara Indonesia.